Sejak asap kebakaran hutan dan lahan melanda Kota Jambi,
Para petugas Puskesmas Putri Ayu di kawasan Legok, Kecamatan Danau Sipin,
Kewalahan melayani warga yang berobat.
Sebagian besar menderita ISPA atau infeksi saluran pernafasan akut.
Eva Rahmayanti, petugas Puskesmas Putri Ayu,
Mengaku setiap hari, terutama usai akhir pekan,
Antara 35 sampai 50 orang warga berobat karena ISPA.
Dari 20 puskesmas sekota Jambi, Puskesmas Putri Ayu yang paling tinggi jumlah penderita ISPA-nya.
Yet, salah seorang ibu rumah tangga,
Karena anaknya Novan yang baru berusia 3 tahun mengalami ISPA.
Padahal ia sudah berupaya membatasi anaknya tidak keluar rumah.
Namun asap pekat tidak dapat dihindari.
Menurut Muhammad Taufik, Sekretaris Dinas Kesehatan Kota Jambi,
Sejak kabut asap melanda Jambi di awal bulan September.
Sampai kemarin terdata dari 20 puskesmas sudah lebih dari 7.000 orang berobat karena ISPA.
Mayoritas penderita adalah anak-anak.
Ada kenaikan, tapi tidak terlalu signifikan.
Memang dari 6.000 menjadi 7 ribuan.
Sampai hari ini, Pak ya.
Sampai hari ini.
Sudah sih kasus.
Buruknya kualitas udara yang tercemar asap kebakaran hutan dan lahan.
Utama melonjaknya penderita ISPA.
Saat ini kualitas udara di Jambi berada dalam status sangat berbahaya bagi kesehatan.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.